Strategi Nasional Pemberantasan Korupsi atau Stranas PK di gedung KPK. Arsul Sani mengusulkan penerimaan Banpol dilakukan per kuartal dengan acuan pelaporan kegiatan penggunaan dana pada kuartal sebelumnya harus telah diberikan. Misalnya, iya, kalau sekarang kan dana Banpol itu kan diberikan sekaligus untuk setahun.
Kalau tadi saya usulkan bahwa tidak diberikan sekaligus untuk setahun, tetapi per kuartal.
Itu pun misalnya, kalau yang pertama kan belum ada kegiatan.
Tapi begitu misalnya mau ngambil yang untuk kuartal 2 harus ada laporan dulu.
Dipergunakan untuk apa yang dana di kuartal pertama?
Kalau itu belum ada laporannya, ya nggak diberikan, kan begitu kira-kira.